Dan kabar gembira datang dari Pusamania Borneo FC.
Manajemen PBSI berjanji akan menyediakan tiket gratis.
Untuk seluruh supporter yang menyaksikan laga final Piala Presiden 2017.
Pusamania Borneo FC dijadwalkan akan melawan Arema FC pada partai puncak.
Di Stadion Pakansari Bogor, Jawa Barat hari Minggu ini.
Farid Abu Bakar, manajer PBFC, menyampaikan rencana tiket gratis.
Bagi supporter ini yang saat menggelar latihan di Stadion Segiri Samarinda.
Tiket gratis tersebut bisa diambil di Stadion Pakansari Bogor, Jawa Barat.
Saat final melawan Arema FC.
Namun untuk mendapatkan tiket gratis,
Para supporter diwajibkan mendaftarkan diri di Mabes Pusamania Borneo FC Samarinda.
Farid berharap dukungan suporter dapat mengantarkan PBFC meraih juara pada final nanti.
Untuk tiket penonton untuk seluruh pusaman yang ada di Samarinda ini.
Diregistrasi di sana dan nanti kita bisa siapkan tiket di Bogornya langsung.
Gratis semua ya.
Itu kita kasih gratis semua.